Bicara tentang wisata sudah, bicara tentang edukasi juga sudah.
Tidak lengkap rasanya jika kita tidak berbicara tentang kuliner.
Apalagi kalau bukan yang satu ini, buah durian.
Nah, bagi Anda pecinta durian, Anda perlu berkunjung ke Desa Alas Malang di Kabupaten Banyumas, Jawa Tengah.
Karena di sini terdapat durian Bhinneka Bawor yang menjadi prima dona para pemburu durian.
Desa Alas Malang, Kecamatan Kemrajin, Banyumas, Jawa Tengah adalah sentra penghasil durian.
Salah satunya durian Bhinneka Bawor.
Saat panen raya durian seperti ini, warga desa seperti mendapat bonus tahunan.
Di sini pelanggan bebas memilih ukuran besar kecilnya durian.
Setelah durian dibuka, pelanggan menikmati durian yang telah dipilihnya.
Untuk harga, pelanggan cukup merogoh kocek Rp60.000 per kilogram.
Para penggemar durian biasanya tergoda rasa durian Minangkabau yang tidak sama dengan durian di daerah lain.
Enak sekali, mantap. Rasanya manis, bahkan.

Ini kulitnya tipis, dagingnya tebel banget, terus bijinya kecil, enak sekali. Ya.
Pokoknya aku selalu ke sini tiap tahun, tiap musim durian saya ke sini.
Durian Minika Bawor terkenal karena buah dagingnya tebal, warna yang mencolok, manis, dan biji buahnya kecil serta tidak lengket di tangan. Kulitnya itu sangat tipis.
Tahun ini panennya sebenarnya cukup berhasil, karena curah hujan terlalu tinggi.
Produktifnya tidak maksimal. Namun masalah kualitas juga tetap stabil, tidak ada perubahan.
Besarnya juga bisa besar sekali seperti ini, 12 kilo. Ya, keistimewaan daripada durian ini.
Selain menjual buah durian, petani di desa ini juga menyediakan bibit-bibit pohon durian unggulan.
Untuk harga bibit durian bervariasi dari Rp200.000 hingga jutaan rupiah, tergantung tinggi pohon tersebut.